Jelang perayaan Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-78,
Kemeriahan semakin terasa di sejumlah daerah.
Di Madiun, belasan ibu-ibu menggelar lomba makan getuk.
Sementara di Magetan, ibu-ibu lansia memilih mengikuti lomba fashion show.
Belasan ibu-ibu lanjut usia ini dengan lahapnya memakan getuk.
Yang sudah disajikan panitia begitu aba-aba dimulai.
Mereka beradu cepat menghabiskan getuk layaknya pertandingan adu lari.
Meski lanjut usia, para peserta tampak antusias.
Bahkan begitu semangatnya, ada peserta yang makan getuk sambil berjoget-joget.
Ada enam jenis getuk yang disediakan panitia.
Semuanya dibuat oleh para penjual getuk yang sudah belasan tahun berjualan.
Di Magetan tak ingin ketinggalan dalam memeriahkan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Puluhan ibu-ibu dan lansia warga desa Pojok, Kecamatan Kawedanan.
Berbeda dengan fashion show pada umumnya.
Yang pesertanya perempuan cantik dan bertubuh semampai.
Kali ini pesertanya justru kaum perempuan yang berbadan sekenanya.
Tak ayal aksi para peserta ini mengundang gelak tawa pengunjung.
Karena mereka berjalan semaunya.
Indonesia.
Sementara di lapangan desa Kedung Panji Magetan.
Puluhan peserta mengikuti lomba layang-layang.
Untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Lomba yang digelar selama beberapa hari ini.
Tim juri tidak hanya menilai keindahan atau besar kecilnya layangan.
Melainkan ketinggian tali layangan.
Atau yang memiliki sudut derajat paling besar dalam waktu 5 menit.
Sedangkan layangan yang diperbolehkan ikut lomba.
Hanya layangan yang memiliki bentangan sayap minimal.
Meter dan maksimal 1,8 meter.
Serta diterbangkan oleh tiga orang.
Dalam lomba ini, panitia menyediakan hadiah uang jutaan rupiah.
Inam Tohari, Madiun.